Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Anies Baswedan menemui Ketum Nasdem Surya Paloh.
Namun, beda perlakuan yang diterima keduanya menuai tanda tanya.
Ketika Prabowo disambut meriah di atas karpet merah, sementara Anies hanya masuk lewat pintu samping.
Sama hari beda perlakuan.
Begitulah kesan yang terlihat jika membandingkan pertemuan antara Prabowo dan Surya Paloh dengan Anies Baswedan yang juga sama-sama menemui Ketum Nasdem.
Kedatangan Presiden terpilih Prabowo Subianto ke Nasdem Tower begitu meriah.
Disambut ketum dan seluruh petinggi partai lengkap dengan karpet merah.
Tak hanya saling memuji dan merangkul akrab, usai pertemuan, Surya Paloh juga mengantar Prabowo pulang.
Sementara calon presiden yang diusung Nasdem, Anies Baswedan, masuk ke kantor DPP tanpa sambutan apa pun.
Menanggapi hal ini, Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim menegaskan tak ada perbedaan perlakuan.
Prabowo tiba lewat pintu utama yang memang memiliki karpet merah.
Sementara Anies memang masuk melalui pintu samping, itu pun juga disambut politisi Nasdem Sugeng Suparwoto.
Dari pintu utama, memang ada karpet merah.
Dan semua orang yang masuk dari pintu utama pasti menginjak karpet merah.
Sedangkan Pak Anies karena sudah terbiasa datang di sini, beliau mobilnya langsung.
Ke samping, turun dari samping kafe.
Nah, Pak Anies dengan kantor Nasdem ini sudah seperti rumahnya sendiri.
Bahkan kadang-kadang datang tanpa pemberitahuan sehingga malah jemputan juga tidak ada.
Pak Anies kemarin sampai jam 10.30 di sini.
Anies memang sempat menyebut tak mempermasalahkan pertemuan antara rival politiknya di Pilpres Prabowo
Dengan Ketum Partai Pengusung Perubahan Surya Paloh.
Meski demikian, sambutan hangat yang terang-terangan ditunjukkan Nasdem.
Banyak dimaknai sebagai bagian dari sinyal bergabungnya Nasdem ke koalisi pemerintahan baru nanti.
Tim Liputan Kompas TV.